Ventilator dengan nama Ventilator Indonesia atau Venti.
Dinyatakan lolos uji produk oleh Balai Pengamanan Fasilitas Kesehatan.
Kementerian Kesehatan pada 21 April 2020.
Venti merupakan hasil kolaborasi dari Institut Teknologi Bandung.
Universitas Padjadjaran, dan Yayasan Salman ITB.
dikembangkan sejak awal maret dua ribu dua puluh
Fenty dinyatakan memenuhi persyaratan umum keselamatan dasar.
Dan kinerja esensial yang sudah sesuai dengan standar SNI.
Berbeda dengan ventilator biasa,
Ventilator portable ini hanya memiliki satu fungsi.
Yaitu sebagai Continuous Positive Airway Pressure atau CPAP.
Yang bisa digunakan sebagai alat bantu pernafasan.
Bagi pasien yang kesulitan bernafas.
Jadi CPAP itu adalah memberikan tekanan konstan pada paru-paru.
Sehingga ketika menghembuskan nafas masih ada sisa tekanan.
Kalau tidak ada sisa tekanan, paru-paru itu mengempis, habis.
Tapi kalau ada tekanan dia masih mengembang.
Dengan demikian diharapkan tidak kolaps alveolinya, paru-parunya.
Nah, dengan demikian diharapkan pula bahwa oksigen itu masih mampu diserap oleh paru-paru.
Kalau oksigen tidak mampu diserap oleh paru-paru,
Maka komplikasi terjadi, jantung gagal, ginjal gagal, semua ginjal.
Maka itulah yang mempercepat kematian sebetulnya.
hal ini dilakukan oleh kementerian kesehatan dan kementerian kesehatan
Hal ini dilakukan karena saat ini komponen medis dari luar negeri sulit untuk didapatkan.
Selain itu, harganya yang mahal bisa membuat biaya produksi ventilator naik.
Sebagai perbandingan, jika harga satu unit ventilator medis mencapai 500 juta rupiah,
Maka biaya produksi Venti hanya berkisar 15 sampai 20 juta rupiah.
Penggunaan venti akan diawasi secara langsung oleh Perhimpunan Dokter Spesialis Anestesiologi.
Dan Terapi Intensif Indonesia di rumah sakit yang telah ditunjuk.
Ditargetkan mulai pada awal Mei 2020.
Dengan menggandeng PT Dirgantara Indonesia sebagai pabrik produksi.
Kalau dari PTDI yang paling utama kan kita ditugaskan oleh kementerian.
Untuk membantu proses industrialisasi ventilator agar bisa segera dilakukan.
Nah, berbeda dengan BUMN lain, approach yang kami ambil adalah
Melakukan industrialisasi bersama inovator yang melakukannya.
Dalam hal ini adalah dari ITB sebagai inovatornya.
Jadi kami sekarang sedang menyiapkan fasilitas lini.
Produksinya untuk serial production.
Kemudian melakukan reverse engineering untuk komponen-komponen yang tidak tersedia dalam negeri.
Itu yang menjadi fokus kita hari ini.
Sehingga diharapkan pada saat izin produksi sudah diterbitkan untuk proses industrialnya.
Kita bisa segera mulai dengan target pertama sampai dengan 500 unit per minggu.
Selain PTDI, proses pembuatan ventilator portable ini juga akan melibatkan SMK-SMK di Bandung.
Untuk tahap pertama ditargetkan sebanyak 500 unit.
Ventilator portable akan dibagikan ke seluruh rumah sakit di Jawa Barat.
Untuk membantu penanganan pasien COVID-19.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.